Polisi mulai mengantisipasi kepadatan arus balik kendaraan dari libur nasional dan cuti bersama Maulid Nabi Muhammad 1442 Hijriah.
Sejumlah skema penguraian lalu lintas seperti contraflow, one way hingga penambahan card reader di gerbang tol akan disiapkan dan berlaku situasional.
Arus balik diperkirakan mulai meningkat pada hari Sabtu dan Minggu esok.
Dirlantas Polda Metro Jaya juga telah berkoordinasi dengan Polda Jawa Barat terkait pengamanan di jalan tol maupun arteri.
Termasuk juga skenario lalu lintas yang akan diambil. Tentu kita akan lakukan upaya-upaya. Kalau memang bisa kita atur biasa, kita lancarkan. Kalau memang tidak kurang juga, kita akan laksanakan kontraflow. Begitu masuk wilayah Polda Metro Jaya. Kalau itu
Tidak bisa, bisa saja kita nanti laksanakan sistem one way. Kami juga sudah menyampaikan ke pihak pengelola jalan tol untuk menambah card reader. Jadi misalnya di gerbang tol nanti antriannya cukup panjang, ada petugas yang berjalan dengan membawa card reader supaya antriannya bisa ini.
Bahkan kalau antriannya cukup panjang, misalnya sampai 1 km, bisa saja kemudian kami berkoordinasi untuk di los.
Supaya tidak ada pembayaran, supaya yang penting masyarakat bisa kembali ke rumahnya masing-masing dalam keadaan aman, lancar, dan selamat.
Dan tentu yang paling penting adalah sehat.